Akibat angin kencang, sebuah pohon beringin berukuran besar di Sukabumi tumbang dan menimpa belasan mobil yang terparkir di bawahnya.
Detik-detik kejadian ini pun sempat terekam kamera warga.
Inilah detik-detik saat sebuah pohon beringin berukuran besar tumbang dan menimpa belasan mobil yang sedang parkir.
Dua mobil mengalami rusak berat, sementara belasan lainnya rusak sedang hingga ringan.
Kejadian ini terjadi Kamis pagi di lingkungan Rumah Sakit R. Syamsudin, Kota Sukabumi, Jawa Barat.
Warga dan pengunjung rumah sakit yang berada di sekitar lokasi pun kaget dan lari berhamburan.
Waktu itu saya ngeluarin mobil karena ada angin, angin agak kencang ya.
Saya sempat ngeluarin 3 mobil yang selamat dan selebihnya nggak bisa diselamatkan lagi.
Keburu pohon tumbang karena ada angin yang sangat besar.
Tidak ada korban jiwa akibat kejadian ini. Sejumlah petugas pun langsung memindahkan pohon yang tumbang itu.